Karena 4 hari sebelum hari H Lebaran, lebih tepatnya pada tanggal 6 April,
Sampai kemudian akhirnya pemerintah mengeluarkan.
Besaran zakat fitrah untuk wilayah DKI Jakarta ialah sebesar Rp45.000.